Di Kota Bandung, tak ada yang terlalu berbeda pada pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tingkat provinsi.
Hanya saja, penutupan jalan di beberapa titik ditambah, terutama di titik-titik yang dinilai ramai.
Rekayasa lalu lintas buka tutup ini diberlakukan mulai pukul 4 dini hari hingga pukul 9 malam.
Hal ini guna mengoptimalkan pelaksanaan PSBB.
Jalan Buah Batu salah satunya. Jalan penghubung Kota Bandung dengan Kabupaten Bandung ini ditutup oleh Satlantas Polrestabes Bandung.
Kawasan ini memang dikenal ramai dilintasi pengendara dari jalur selatan.
Selain di Jalan Buah Batu, rekayasa lalu lintas buka tutup juga diberlakukan di sebagian Jalan Asia Afrika, dari Simpang 5 hingga Jalan Tamblong.
Kawasan pusat perbelanjaan dekat alun-alun Kota Bandung pun menjadi titik keramaian yang ditutup.
Akses jalan menuju alun-alun Kota Bandung dari Jalan Dewi Sartika kini ditutup.
Dan diberlakukan dua arah.
Terkait dengan penutupan jalan yang tambahan, kami menilai bahwa titik-titik tersebut adalah titik-titik yang tahun lalu.
Tahun lalu pada saat bulan puasa itu adalah titik yang banyak sekali dikunjungi oleh masyarakat.
Baik untuk belanja ataupun untuk tempat hiburan.
Contohnya di Jalan Dewi Sartika. Dewi Sartika itu adalah pusat perbelanjaan yang paling terkenal dari zaman dulu.
Sehingga upaya kami untuk menghindari masyarakat berkumpul di titik-titik tersebut, kami melakukan penutupan akses masyarakat ke situ.
Tetapi sebetulnya masih bisa menggunakan akses lain, tapi itu pun sudah terbatas.
Meski dinilai dapat mengurangi kerumunan di titik-titik tertentu, penutupan jalan tambahan ini dikeluhkan sebagian masyarakat.
Bingung juga sih karena kan ditutup ya, jadi nyari jalannya kadang susah juga. Kadang jadi malas juga ke mana-mana.
Karena ditutup jalan.
Sebenarnya mah tanggung ya jalannya ditutup, kalau mau tutup semua sampai alun-alun.
Soalnya tanggung jalannya kan ke sini langsung lalu motong ke gang, kan ribet gitu.
Selain adanya penutupan jalan tambahan, perbedaan PSBB tingkat provinsi dengan PSBB sebelumnya di Bandung Raya adalah diperbolehkannya pengendara motor berboncengan.
Dengan syarat memiliki KTP beralamat sama.
Syarat lainnya adalah sedang melakukan kegiatan yang berkaitan dengan pencarian.
Lia, Rusman Rusmana, Bandung.